Kondisi terkini banjir di Muaro Jambi akan kita tanyakan langsung jurnalis Kompas TV Jumadi di Kabupaten Muaro Jambi.
Selamat siang, Jumadi. Jumadi, sudah 4 bulan, apa upaya penanganan yang dilakukan oleh Pemda terkait dengan banjir yang melanda Muaro Jambi?
Ya, selamat siang Mercy dan saudara, Pak sampaikan kondisi banjir di Kabupaten saat masih bertahan di
Ketinggian sampai 9 meter. Namun upaya yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Wajo sampai saat ini hanya mendata saja beberapa rumah yang terdampak banjir dan memberikan bantuan kepada warga.
Namun bantuan yang diberikan belum merata.
Sedangkan untuk Kota Jambi, kondisi yang sama juga dirasakan warga.
Namun pemerintah Kota Jambi akan memberikan bantuan sembako kepada warga yang terdampak bencana.
Jumadi, bagaimana kondisi warga saat ini? Seperti apa bantuan apa yang mereka butuhkan dan seperti apa aktivitas mereka?
Ya, isi saudara dapat sampaikan aktivitas warga di Kabupaten Muaro Jambi yang khususnya yang terdampak banjir berjalan seperti biasa.
Namun aktivitas aktivitas yang tidak perlu warga tidak keluar, hanya saat bekerja dan mengantar anak anak ke sekolah saja.
Dan yang harus diperhatikan atau bantuan yang dibutuhkan warga saat ini yaitu makan makanan dan obat-obatan khusus untuk anak-anak dan lansia.
Dan dapat kami sampaikan juga, warga juga berharap untuk mencari solusi bagaimana daerah ini bisa tidak terdampak banjir ini.
Di mana daerah ini merupakan daerah langganan banjir setiap tahunnya, Mercy.
Jumadi, warga tidak mengungsi.
4 bulan kebanjiran, sebagian warga bertahan di rumah.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Jumadi yang melaporkan langsung dari lokasi banjir.